BMX Indonesia Cup 2023 digelar pada Minggu 23 Juli.
Kejuaraan internasional balap sepeda ini merupakan seri ketiga yang digelar di Indonesia pada tahun 2000.
Bertempat di sirkuit BMX Jakarta International Pulomas,
Kejuaraan ini diikuti oleh 144 peserta yang berasal dari berbagai wilayah.
Mulai dari Jawa, Sumatera Utara, Sumatera Selatan, Kalimantan Timur, NTB, bahkan dari luar negeri yakni Maroko.
Kategori yang dipertandingkan terbagi atas challenge dan championship yang masing-masing dipisahkan dalam kategori men dan women.
Untuk kategori challenge, terdiri atas peserta berusia 7 sampai 16 tahun yang dibagi dalam 5 kelas dengan rentang usia 2 tahun per kelasnya.
Sedangkan untuk kategori championship terbagi atas tiga kelas.
Dengan peserta berusia 17 sampai 18 tahun. Kemudian ada Under 23 atau U23 yang diikuti oleh peserta berusia 19 sampai 23 tahun.
Terakhir, kelas tertinggi adalah elit, di mana pesertanya berusia 19 tahun ke atas.
Berikut adalah sejumlah nama peserta yang keluar sebagai juara dalam lima kelas yang ada pada kategori championship.
Juga internasional udah 2 atau 3 kali, Kejurnas masih podium 2, udah itu aja. Kemarin barusan menang di Filipina di kejuaraan Asia, nomor 3 saya, Pak. Semoga yang kecil-kecil ini semakin semangat biar ada penerusnya yang baik-baik juga. Persiapnya seminggu, pulang dari Filipina langsung balapan. Pernah.
Finalis di World Cup Turki tahun 2021, terus Siwan Banyuwangi.
Meski telah mendapatkan lisensi dari organisasi balap sepeda internasional, yakni Union Cycliste Internationale atau UCI.
Panitia kejuaraan mengklaim belum mendapat dukungan dan perhatian khusus dari Indonesia.
Padahal kompetisi ini dapat menjadi bekal yang penting bagi para atlet untuk maju ke ajang internasional.
Kita peduli dengan olahraga.
Olahraga BMX ini terus mau menjadikan apa ya, BMX ini tuh jadi budaya gitu kan di Indonesia, makanya kita membuat event ini 5 seri.
Yang kita harapkan daerah-daerah membangun sarana latihan, prasarana latihan seperti trek di sini.
Sarana yang memang standar internasional.
Jadi begitu ada event nasional, semua punya skill yang sama lah.
Baik penyelenggara maupun para peserta berharap agar kejuaraan ini
Dapat semakin berkembang dan bersaing lebih baik di kancah internasional untuk mengharumkan nama bangsa.
Graciela Pangaribuan, Devi Fitriani, Jakarta.